Setelah terakhir mengeluarkan album bertajuk Yang Kedua pada 2011 lalu,
Vidi Aldiano mempersembahkan album ketiganya, Persona.
Vidi muncul dengan warna musik baru dan tampil dengan keterlibatan beberapa musisi kenamaan Indonesia.
Lale dan Ilman dari Maliq and the Essential, serta Nino Ran ikut menciptakan dan mengaransemen lagu dalam album Persona ini. Jadi ada tiga musisi yang membantu pengerjaan album terbaru Vidi ini, ada Lale, Ilman, dan Nino. musisi Betul. Kenapa? Apakah tiga musisi ini memberikan nafas baru dalam nuansa musik Vidi? Bisa dijelaskan sedikit? Yes, basically kenapa gue pilih Nino, Lale Ilman untuk menjadi co-producers, mereka producers, gue juga produser, jadi kita berempat nge-produce satu album ini.
Karena chemistry gue sama Laleilmanino tuh udah berjalan lama sekali gitu.
Mereka, kita hangout bareng, mereka tahu maunya gue apa dan mereka tuh bisa mengasah.
Apa ya, semua talent-talent yang tadi terpendam mungkin nggak ada di album-album gue sebelumnya.
Di album ini semuanya dikeluarin.
Dalam album ini, Vidi juga berkolaborasi dengan musisi lain seperti Andien, Bitri, dan Chandra Darusman.
Untuk menyanyikan lagu Hingga Nanti, Salah, dan Kau.
Proses pembuatan master album lagu ini dilakukan di studio Abbey Road, London.
Studio yang sangat terkenal karena identik dengan band The Beatles.
Persona sendiri yang diambil dari bahasa Latin berarti topeng atau karakter.
Sembilan rupa topeng yang diwakili oleh 9 lagu baru dan lagu daur ulang dalam album ini.
Diharapkan memberi keunikan tersendiri di kuping penggemar.
Apsi Suryo Dibroto, Jakarta.